Konferensi tingkat tinggi atau KTT G20 di Roma, Italia menghasilkan kesepakatan yang mencakup 26 isu tantangan perekonomian dunia.
Dalam Leaders Declaration ini disepakati upaya bersama negara-negara anggota G20 untuk bersama menghadapi pandemi COVID-19.
Dalam keterangan pers secara virtual di Glasgow, Skotlandia, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menjelaskan.
KTT G20 di Roma menghasilkan Leaders Declaration yang mencakup 26 isu tantangan perekonomian global termasuk pandemi COVID-19.
KTT G20 ini menghasilkan Leaders Declaration. Leaders Declaration ini terdiri dari 61 paragraf yang mencakup 26 isu.
Yang menggambarkan tantangan perekonomian dunia termasuk.
Situasi pandemi dan apa yang dapat dilakukan bersama oleh negara-negara anggota G20.
Beberapa isu yang mengemuka di dalam deklarasi antara lain di bidang kesehatan mengenai pentingnya akses vaksin.
Dan terpenuhinya target vaksinasi yang ditetapkan oleh WHO.
Kemudian perlunya diperluas daftar vaksin dalam list WHO.
Pentingnya mekanisme menghadapi pandemi di masa depan, khususnya mekanisme pendanaan.
Disepakati pembentukan Joint Health and Finance Task Force untuk menyusun roadmap pendanaan bantuan penanganan kesehatan, khususnya untuk negara-negara miskin dan berkembang.
Dan Indonesia adalah termasuk yang mengusulkan pembentukan Joint Health and Finance Task Force ini.